Inilah keseharian siswa dari Dusun 4 Belawai, Kecamatan Pituraise, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Yang terpaksa berteman dengan bahaya dan bertaruh nyawa menyeberangi derasnya aliran sungai dengan menggunakan rakit.
Hampir setiap hari, guru mereka bersusah payah menepikan rakit agar bisa mengangkut murid-muridnya untuk menimba ilmu di sekolah.
Sudah setahun terakhir mereka terpaksa menantang bahaya demi bersekolah.
Sebelumnya ada jembatan, namun jembatan itu rusak setelah dihantam banjir bandang pada Juni 2020.
Resiko akan semakin tinggi apabila memasuki musim hujan, di mana aliran sungai akan jauh lebih deras dari biasanya. Sampai di mana, Nak?
Meskipun ada rakit, kalau airnya terlalu tinggi, itu susah kita menyeberang.
Para siswa dan guru berharap.
Pemerintah dapat segera memperbaiki jembatan yang biasa mereka seberangi.
Agar kehidupan akses pelajar dan masyarakat sekitar bisa kembali normal. Hasrul Nawir, Sidrap, Sulawesi Selatan.